Mungkin bukan lagi makanan kesukaan sejuta umat, tapi semiliar umat. Penggemarnya bukan hanya di tanah air dan negara-negara tetangga, tapi di seluruh belahan dunia. Selain karena bahannya mudah didapat, nasi goreng juga terbilang murah dan bisa dikreasikan sesuai.
Utama yang dibutuhkan untuk membuatnya sudah pasti nasi. Tetapi ternyata nasi yang paling pas untuk diolah menjadi nasi goreng.
Adalah nasi dingin atau nasi sisa.
Jenis nasi sangat mempengaruhi.
Tentunya nasi yang sangat pas itu adalah nasi yang kadar airnya tidak terlalu banyak.
Jadi boleh dibilang kasarnya nasi yang agak perak gitu.
Dan memang ini sesuai dengan awalnya diciptakan.
Yaitu menggunakan nasi bekas kemarin.
Konfirmasi kemarin yang sudah agak dingin.
Yang mudah diolah menjadi nasi goreng.
Sehingga kita bisa melihat kalau di tukang nasi goreng itu.
Nasinya dia memang diolah dulu, harus dikipasin.
Harus diatur sedemikian rupa.
Termasuk pemilihan berasnya untuk menghasilkan nasi goreng.
Yang bulir-bulirnya itu tidak lengket satu sama lain.
Pas banget untuk dimakan.
Dan biasanya juga tidak menggunakan nasi yang baru matang.
Nasi goreng diolah dari nasi dingin atau sisa.
Karena teksturnya yang lebih kering dan tidak bertepung.
Selain karena tekstur, biasanya nasi dingin juga tidak lengket di wajan.
Kalau habis masak itu kan masih lengket-lengket gitu ya, Pak ya.
Jadi kalau sudah satu malam next day.
Itu sudah misah-misah nasinya, jadi udah enak.
Makin enak makanya.
Bumbu nasi goreng bisa sangat bervariasi.
Tapi untuk nasi goreng standar,
Anda butuh bawang putih dan merah.
Garam, lada, kecap, dan topping.
Seperti ayam, telur,
Dan sayur untuk menambah kelezatan.
Nah, setelah tahu dan pas banget nih.
Di rumah ada nasi sisa, langsung aja saya praktekin.
Ini bentar lagi nasi gorengnya udah mau matang.
Ntar lagi kita cobain, oke?
Nah, nasi gorengnya udah mateng.
Kita cobain dulu nasi goreng dengan nasi sisa kemarin.
Ternyata bener loh.
Kalau pakai nasi sisa kemarin atau nasi dingin.
Nasinya tuh awur gitu, nggak kerumpal-kerumpal.
Dan lebih enak lagi kalau makannya pakai telur.
Sama pakai ayam suwir.
Untuk kalian yang pada ngiler nih ya.
Jangan lupa buat di rumah.
Sarah Ariyanti, Andriawan, Jakarta.